Oke, kita sekarang akan berbincang langsung dengan Tristan yang masih berada di Australia tentunya ya, melalui sambungan Skype.
Kita sapa saja Tristan hari ini.
Selamat pagi Tristan waktu Indonesia, selamat pagi.
Ya, Tristan, bisa diceritakan bagaimana ini awalnya bisa ikut perlombaan Spelling Bee ini, terus persiapannya seperti apa sih?
Ya, aku itu nggak persiapan sih.
Wah, keren. Tahu aja gitu ya.
Tapi selamat loh, itu bisa menang spelling bee itu hebat sekali. Apalagi ada berapa orang kontestannya di sana?
Ya, mulainya itu ada 36, terus jadi 18, terus 17 terus orangnya itu aku kalahin.
Wow.
Suka sekali ya dengan spelling bee ya.
Tristan, kita mau tes Tristan aja ya di sini ya, biar pemirsa Indonesia tahu betul atau tidak nih.
Jago untuk spelling kata-kata dalam bahasa Inggris.
Oke, ini kalimat yang pertama nih.
Kalimat yang pertama.
Bilangnya yang bener dong.
Udah dikoreksi di saya nih.
Oh, aku bisa lihat loh.
Oji bisa lihat.
Di situ.
Sekali lagi, sekali lagi gimana?
Sekali. Betul.
Ya pemirsa coba lihat tuh.
Oke, kalimat yang kedua nih, kata yang kedua.
Kamu mau baca?
Wah, betul juga.
Coba deh dilihat di layar.
Betul nggak pemirsa Indonesia nih?
Nah, itu dia.
Oke, baru dua nih.
Yang ketiga, yang ketiga.
Saya jadi ini malu mau ngucapinnya, takut disebut salah lagi sekarang.
Kayaknya ini terlalu muda untuk Tristan.
Tristan pernah menemukan kata yang sulit sekali nggak sih?
Pernah menemukan kata yang sulit sekali nggak sih?
Mungkin yang juga jadi favorite.
Oh, aku punya satu.
Oh, apa itu? Barang apa itu?
Itu apa?
Kayak kalau nggak mau, nggak suka apa itu nggak suka itu nggak suka mau itu loh apa.
bahasa indonesia ini susah ya
Ada satu lagi nih yang saya mau tes sama Tristan nih, ya.
Ini kalimatnya sih sebenarnya kalimat yang agak sulit karena nggak susah-susah juga sih.
Tapi digunakan dalam bahasa-bahasa yang high context.
Saya belajar ini di kuliah politik saya nih.
Aduh, udah deh.
Luar biasa nih, Tristan.
Hebat banget kamu.
Kenapa sih kamu awalnya gimana bisa mudah mengenali kata-kata seperti itu, Tristan?
Ceritanya seperti apa?
Ceritanya sih, aku itu dari itu umur berapa?
3-4 tahun itu aku udah bisa baca dalam bahasa Inggris sama bahasa
Indonesia.
Tapi aku itu nggak latihan, aku hanya tahu aja gitu.
Jadi akhirnya ini jatuhnya ke hobi kamu ya, melihat kalimat-kalimat gitu.
Kenapa sih, apa yang kemudian apa ya Tristan sukai dengan spelling ini?
Ini mungkin apa yang kamu temukan dari setiap kata-kata sampai kamu jatuh cinta sama kata-kata.
Apa yang kamu temukan dari kata-kata yang susah-susah itu sehingga kamu itu jatuh cinta sama kata-kata?
Kalau tahu banyak kata-kata bisa dipakai pas bicara, pas nulis.
Terus nanti kalau misalnya orang ang make terus aku lihat bisa bilang, oh itu benar, oh itu nggak benar.
Jadi untuk mengoreksi orang.
Itu bapak sama ibu di rumah sering salah nggak kalau ngomong?
Lumayan sih, tapi kadang-kadang salah.
Teman-teman di sekolah gimana? Kesel gak kalau kamu koreksi terus tuh kata-katanya?
Teman-teman di sekolah kamu kalau mereka ngomong sama kamu terus salah salah ngomong gitu, kamu ini nggak suka koreksi mereka nggak?
Iya, kadang-kadang aku benerin.
Tapi itu bikin mereka stres gitu.
Tristan terakhir cita-citanya mau jadi apa sih?
Aku mau jadi guru, kalau enggak jadi itu graphic designer.
Wow, keren. Mudah-mudahan nanti jadi guru, jadi graphic designer di Indonesia juga ya. Ah, mudah-mudahan.
Eh, terakhir, terakhir, tunggu sebelum nih. Saya ingin coba Tristan. Kalau tadi kan bahasa Inggris kamu jago banget.
Coba kalau bahasa kamu dari Ponorogo ya, anak Ponorogo kan?
Enggak, aku lahirnya di Depok, tapi
oh lahirnya di depok
Tapi bapak lahirnya di Ponorogo, ibu lahirnya di Salatiga.
Ya udahlah. Emang ini jago sama kata-kata sih, Tristan.
Tristan, selamat ya, sukses di Australia di sana. Dan tentunya teman-teman di Indonesia juga bangga banget nih ada anak kayak Tristan di Australia.
Memenangkan kata-kata spelling bee di Australia.
Sukses ya, jangan lupa sama Indonesia ya, Tristan.
Ya, makasih Tristan, Sukses. Thank you, Tristan.
Luar biasa.